Tadi si Dik Dik pamit mau pulang.
Tapi lewat belakang pasar.
Coba kamu periksa.
Jangan-jangan dia mampir ke tempat Yuyun.
Tadi malam gak makan?
Papi tuh harus makan.
Kalau sakit gimana?
Kamu kan tadi bilang.
Di.
Sejak mami nggak ada.
Papi jadi jarang makan.
Ya cuma ngurusin bonsainya aja.
Iya, nanti Teteh telepon deh.
Kalau bisa Teteh jangan telepon.
Kita dateng ya. Iya.
Ini lagi iseng aja.
Pasti Kinanti yang telepon kamu ya?
Comel tuh anak tuh.
Udah berangkat sekolah, Pi.
Nanti kalau pulang sekolah kasih tahu.
Kakek kangen gitu ya.
Semenjak ibu nggak ada.
Bapak susah makan.
Imas masak apa aja.
Imas masak ulu kutuk.
Mas masak balak utak nggak dimakan. Aamin yang makan.
Terus yang paling sebel.
Waktu Imas masak buntil kesukaan Bapak.
Marut kelapa dulu.
Terus ngupas petai selong.
Buat dicampur sama teri Medan.
Habis itu dibungkus pakai daun tales.
Padahal nyari daun tawesnya tuh susah.
yang makan amin juga
Makan, amin juga.
tapi dia juga
Makanya Imas hari ini sengaja nggak masak.
Itu kan udah tugas kamu.
Udah masak juga percuma tuh.
Kalau nggak dimakan sama bapak.
Saya belum masak, Pak.
Sih.
Udah siang juga.
Kenapa belum masak?
Ya udah biar gampang, biar cepet.
Aku ke toilet sebentar ya.
aku ke toilet sebentar ya
Ini lagi.
Makan. Pakai apa? Mie.
aku ke toilet sebentar ya

tapi udah makan
Kenapa?
Imas, kenapa kamu gak masak?
Kenapa Papi kamu kasih makan mie?
Nggak pernah dimakan sama bapak.
Mau dimakan apa enggak, itu bukan urusan kamu.
Yaudah, kita balik ke kantor aja yuk.
dimarahin teh gini nanti
Dimarahin Teh Kinanti.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Bapak nggak ada di ruang tengah.
Pasti di kamar.
Saya nggak berani panggil.
Kecuali Kang Mus ada urusan yang benar-benar penting.
Kang Mus tunggu aja dulu sebentar.
Nanti kalau Bapak keluar dari kamar.
Saya kasih tahu.
Kalau ada Kang Mus.
Semenjak ibu meninggal.
Bapak nggak pernah pergi pergian.
Paling duduk di sini, ngurus bonsai.
Atau di ruang tengah.
Ada TV juga nggak pernah di setel.
Terus jarang makan.
Saya takut bapak sakit.
Mungkin Bapak lagi sedih.
Tapi ibu kan meninggal.
Saya sama bingungnya seperti kamu.
Gak tahu mesti gimana.
Nanti bilang aja sama bapak.
Tadi saya ke sini.
Kalau Bapak perlu saya.
Kamu telepon saya.
Gak pernah nelpon saya lagi. Kenapa nggak kamu aja yang nelpon?
Kalau mati mah itu namanya bukan panjang umur, Saeb.
Nanti aku jelasin kalau kita ketemu.
Mau ketemu kapan?
Kamu sibuk nggak?
Mau ketemu di mana?
Di tempat biasa aja.
Saya pergi dulu.
Kita nggak operasi hari ini.
Kamu tunggu aja dulu di sini.
Sudah berapa lama kamu turun ke jalan?
Sudah sebulan lebih.
Sejak saya dihajar si Ujang disuruh Kang Jamal.
Kamu mau berhenti?
Terus gimana?
Kamu masih setia sama Kang Bahar.
Kamu masih mau ikut perintah saya?
Bisa lebih dari dihajar si Ujang.
Kamu balik lagi ke si Jamal.
Saya sudah dianggap pengkhianat.
Kamu pakai cara licik si Jamal.
Waktu dia datang lagi ke saya.
Padahal niat dia balas dendam.
Dendam dia sama saya.
Dendam dia sama Kang Bahar.
Kamu balik lagi.
Buat balas dendam sama si Ujang.
Balas dendam sama si Jamal.

Jangan ketemu saya lagi kecuali saya minta.
Atau disuruh sama si Jamal.
Kamu pergi sekarang.
HP aku sengaja aku matiin.
Biar aku nggak bisa telepon.
Aku menghindar dari yang nagih utang.
Kan udah aku kasih pinjam 1 juta.
Sebenarnya sudah nggak bisa bayar kuliah dari semenjak semester kemarin.
Aku banyak masalah.
Aku belum bisa cerita banyak sama kamu.
Ya intinya gara-gara itu.
Aku jadi banyak utang.
Termasuk ke kamu.
Kalau hutang yang ke aku nggak usah terlalu kamu pikirin.
Niat aku memang mau bantu kamu.
Bukan tambah bikin susah.
Kamu baik sekali.
Ah, biasa aja.
Kalau kamu perlu bantuan.
Aku perlu uang pinjaman lagi.
Bulan lebih kamu menghilang.
Buat apa sekarang kamu datang?
Saya datang ke sini.
Sudah minta nasihat.
Dari muslihat.
Pikiran kamu.
bisa jadi apa
Gimana? Saya diterima?
Kasih tahu saya kalau kamu saya terima.
Saya sudah 3 tahun tugas di pasar.
Saya siap gantiin Kang Komar.
Komar dan anak buahnya kita buang semua.
Satu persatu kita sita.
Kita pakai karena muslim.
Mulai besok, beri cita rasa dalam berpenampilan.
Jangan kacau balau kayak si Komar.
Rocker bukan, penyanyi dangdut juga bukan.
Bos kan udah tahu.
Son.
Masa mainnya ular tangga?
masa mainnya ular tangga
masa mainnya ular tangga
masa mainnya ular tangga
Kamu sini.
masa mainnya ular tangga
Bos.
masa mainnya ular tangga
Sekali lagi kamu berani ngajak Iwan Tisna main ular tangga.
Saya kembalikan kamu ke profesi awal sebagai penari latar.
Mau kamu nanti begini-begini.
Buat apa, Bos?
Buat anak saya, biar betah tinggal di rumah.
Kamu selama ini ke mana aja?
Kamu gak perlu tahu.
Aku selama ini.
kamu selama ini kangen

Aku nggak mau tahu.
Aku mau kamu jadi bayang-bayang aku.
Yang selalu mengikuti ke mana pun aku pergi.
Kamu aja yang jadi bayang-bayang aku.
Kenapa kamu tahu-tahu ada
Sebelah saya.
Berangkat. Ke mana?
Kita operasi. Saya lagi nggak mood.
Saya lagi kangen sama Dewi.
Lupain dulu Dewi.
Saya lagi perlu uang.
Tiap hari juga kita perlu uang.
Perlu uang 2 juta.
Saudara kamu apa Resti yang perlu uang?
Saudara kamu apa Resti?
Saudara kamu apa Resti?
Kamu gak percaya sama saya?
Resti yang perlu uang.
Dia lagi ada masalah.
Saya nggak kenal dia.
Kalau mau nolong, kamu aja.
Kamu kan partner saya.
Partner dalam urusan nyopet.
Bukan partner dalam urusan menolong Resti.
Lagi pula, kamu kan baru kenal sama Resti.
Kenapa jadi harus punya tanggung jawab nolong dia kasih pinjam 2 juta?
Padahal kemarin kamu sudah kasih pinjam 1 juta.
Itu juga belum pulang.
Saya jatuh cinta sama dia.
Kamu tahu kan, seorang laki-laki akan melakukan apa saja demi perempuan yang dijatuh cintainya.
Apa itu dijatuh cintainya?
Masa kamu gak ngerti?
Tapi istilah itu aneh kedengerannya.
Biarin sajalah selama kamu ngerti.
Biarin aja tuh aneh juga.
Kita jalan sekarang, operasi.
Enggak ah, saya mau nyari Dewi.
Kita kan temen, masa kamu gak mau bantu saya?
Kita kan teman. Kamu mau nggak bantu saya?
Ya pasti mau atuh.
Bantu saya cari Dewi.
Bantu saya operasi dulu. Saya perlu 2 juta supaya saya bisa nolong Resti.
Bantu saya cari Dewi dulu.
Kalau kamu gak mau bantu, ya nggak apa-apa.
Saya mau cari Dewi sendiri.
Ini kan udah bener, kuda jalannya letter L.
Yang benar mijitnya.
Sama tenaga dikit.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Namanya dikit, jangan banyak.
Nah, segitu tuh pas.
Kita kedatangan tamu nih.
Jangan gitu atuh, Kang. Masa saya dibilang tamu?
Kamu kan sekarang anak punya si Jamal.
Tapi kan saya sebelumnya anak buah Kang Komar 3 tahun.
Saya pindah ke Kang Jamal bukan karena kemauan saya.
Tapi perintah Kang Mus.
Lagian, saya lebih suka di sini.
Terus sekarang kamu mau apa ke sini?
Mau jaga tali persaudaraan aja.
Si Jamal, bos kamu, itu mau ngelawan Kang Mus, tahu?
Tahu, Kang. Itu kan urusan bos bos.
Ya saya mah apa tuh?
Mau ke pasar, nostalgia.
Jangan godain Yuyun.
Tenang aja, Kang. Saya nggak bakalan godain Yuyun.
Saya kan sudah punya Imas.
Gak usah sirik kamu.
Eh, Kang Brewok ke mana aja?
Ada yang perlu saya omongin sama kamu. Bisnis.
Nanti kita omongin lagi kalau kamu sudah beres jualan.
Jangan di sini.
Masalah bisnis mah gampang, di mana aja juga hayu.
Jangan ada yang tahu.
Tadi si Dik Dik pamit mau pulang.
Tapi lewat belakang pasar.
Coba kamu periksa. Jangan-jangan dia mampir ke tempat Yuyun.
Tadi Dik Dik mampir ke tempat kamu?
Nyari dik dik.
Anterin aku nyebrang dulu yuk.
Aku nggak selesai.
Kuliah. Jadi.

Mama saya.

Saya juga.
Kita.
Ya, ada peluang menjanjikan.
Di Malaysia.
Wah, asik dong kerja di luar negeri.
Mau kerja kok malah disuruh bayar.
Iya, kan buat jasa penyalur tenaga kerja.
Menghilang, ninggalin aku, ditelepon nggak dijawab.
Bukan aku yang ninggalin kamu, tapi kamu yang ninggalin aku.
Kita udah punya rencana mau buka usaha.
Tapi kamu malah balik lagi ke Saeb sama Junaedi.
Lagi kepikiran kamu.
Kamu baik-baik.
Aja kan?
baik aja kan
Nanti aku telepon lagi.
Saya belum punya istri.
Barusan cuma teman biasa.
Kok nerima teleponnya sambil ngejauh dari aku?
Cuman gak enak aja.
Kamu pulang dulu ya?
Kapan kita ketemu lagi?
Memangnya nanti kamu mau telepon aku?
Buat apa minta nomornya kalau nggak nelpon?
Terus mau apa nelpon?
Aku simpen nomor aku di HP kamu.

Ya. Saya, Kang. Berarti dua kali dong.
Akang yang jalan dua kali.
Tadi kan Akang baru ngancam kuda saya.
Terus saya barusan lagi mikir, kuda saya mau lari ke mana.
Ya udah jalan sekarang.
Kan udah saya makan.
Harusnya jangan dimakan dulu.
Saya dulu yang jalan.
Udah, nggak usah banyak omong.
Uang yang 2 jutanya belum ada.
Setengahnya dulu juga nggak apa-apa.
Tadi sudah ada hampir setengahnya.
Tapi saya tadi kena todong.
Kalau kamu nggak mau bantu, nggak apa-apa.
Kalau kamu nggak bisa bantu, nggak apa-apa deh.
Yaudah, kalau udah ada.
Cepet kabarin aku ya.
Tadi saya dapat kenalan.
Kalau nggak cantik saya nggak cerita.
Dia ngasih tahu ke saya.
Ada peluang kerja ke Malaysia.
Saya boleh ikut?
Kalau nanti saya sudah sampai di Malaysia.
Nanti kamu saya telepon.
Saya lagi pusing butuh uang 2 juta buat bantu Resti.
Kamu malah ngomongin mau ke Malaysia.
Saya juga lagi butuh uang.
Kata Epa, kalau mau ke Malaysia harus ada uang 5 juta.
Kamu ke Malaysia mau liburan apa mau kerja?
Buat jasa penyalur tenaga kerja.
Terus kamu dapetin uang segitu dari mana?
Kita satu tim lagi.
Thank you.
dua puluh ulang tahun
Ada laki-laki yang sedang mendekati Kinanti.
Atau sedang mencoba mendekati Kinanti.
Akang cuma mau memastikan.
Laki-laki itu tidak cuma mau main-main.
Bentar, aku keluar dulu.
Nah, ini baru jelas.
Ya udah, sampai besok ya.
Ih, apa sih?
Kiss bye segala.
Berapa umur anak kita?
14.
oh ya kenapa
kisah belakang kenapa kenapa